Cahayapurnama menggelar konferensi persnya.
Saat ini kita masih terus menunggu gambar dari Ahok yang baru saja ditetapkan tersangka.
Oke, kita simak selanjutnya.
Karena kita yakin polisi kita pasti profesional menetapkan ini sebagai tersangka.
Jadi kita coba ingatkan pada pendukung, ini bukan akhir.
Kita kan ada proses pengadilan yang kita harapkan akan terbuka.
Dan kita harap teman-teman TV juga bisa kayak kopi sianidanya Jessica.
Dan ingat 15 Februari pemilihan, kami tetap ikut.
Jadi tolong para pendukung kami tetap datang ke TPS untuk memenangkan kami satu putaran.
Itu yang kita harapkan.
Sehingga ini akan menunjukkan sebuah proses yang baik untuk negara kita.
Saya kira ini sebuah proses demokrasi yang baik.
Bagi saya ini di pengadilan bukan memperjuangkan sebuah kasus Ahok saja.
Ini untuk menentukan arah NKRI ini mau gimana ke depan.
Karena kita yakin setiap orang itu sama di muka hukum.
Ya, saya terima kasih kepada kepolisian yang sudah memproses.
Tersangka ini bagi saya sesuatu saya akan terima.
Kita akan ikuti semua proses hukum dengan baik.
Dan saya kira ini satu contoh.
Yang baik untuk demokrasi.
Saya kira itu.
Dan untuk teman-teman yang memang tetap mendukung.
Saya harapkan tetap semangat.
Kita buat satu putaran buat Ahok Jarot.
Ya, jadi terima kasih ya.
Pada Pak Ahok, saudara sekalian.
Tadi menunjukkan bahwa Pak Ahok mempunyai jiwa yang besar.
Itu ayo.
Jiwa yang luas.
Dengan menghormati proses hukum yang sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Kami semua menerima.
Tentunya ini akan semakin mensolidkan dan menguatkan pada seluruh elemen pendukung Basuki Djarot.
Untuk bekerja lebih keras lagi, menang dalam satu putaran.
Sedangkan untuk upaya-upaya hukum yang menyangkut statusnya Pak Ahok.
Nanti kami serahkan sepenuhnya kepada tim hukum dari kami.
Ini jadi sekali lagi terima kasih pada aparatur kepolisian.
Terima kasih pada para alim ulama, pada tokoh masyarakat dan pada masyarakat.
Yang semuanya telah menjaga DKI Jakarta sejuk, aman, damai, dan benar-benar.
Mewujudkan rasa Bhinneka Tunggal Ika.
Dan menguatkan kita semua bahwa Indonesia adalah sebagai negara Pancasila.
Dan kemudian tim hukum mungkin diwakili oleh Pak Lut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu.
Kabar pers.
Tadi sudah tegas.
Bapak Gubernur dan Bapak Wakil Gubernur yang sekarang menjadi calon.
Ya, mereka pertahanan.
Kami taat kepada hukum.
Kami mendukung apa yang dilakukan Presiden Republik Indonesia yang ketujuh.
Jadikan hukum panglima.
Kerja keras Kapolri.
Pak Tito dan Pak Aridono sebagai Komandan Bareskrim sangat kami hormati.
Beberapa hari yang lalu.
Indra keenam, feeling politik, feeling hukum dari Pak Ahok.
Beliau sudah cerita dengan saya.
Bang, saya mungkin akan menjadi tersangka.
Saya tanya Pak Ahok.
Tersangka atau tidak.
Dan saya tetap ingin bekerja, berjuang, merebut, memenangkan hati rakyat.
Satu putaran insya Allah kita menang.
Kawan-kawan, memang kami lagi teraniaya.
Tapi biarlah rakyat Jakarta cerdas.
Suara rakyat, suara Tuhan.
Mereka bisa melihat.
Apa yang kejadian sekarang ini?
Setelah ini juga Pak Ahok, Pak Djarot.
Kami tetap akan blusukan.
Kami akan menyampaikan semua apa-apa yang sudah.
Karena Pak Ahok, Pak Djarot sudah memberikan bukti.
Yang lain masih janji.
Pening aku, Tante.
Jadi nggak usah khawatir.
baik begitu saudara saudara
Pak Ahok.
Ya, saya pikir cukup. Terima kasih.
Sampai.
Kita udah makan.
masih berusukan hari ini
masih berusukan hari ini pak
Masih blusukan Bapak? Masih blusukan hari ini? Masih.
Hari ini, Pak.
Ini saya tidak mau belusukan.
Aku mau ganti gigi satu.
Karena giginya buat makan daging yang enak.
Mesti ganti yang lebih keras. Ya, baru
Saja disaksikan konferensi.
j trekan kerumah